Badan Pengawas Obat dan Makanan menegaskan hingga kini tidak pernah mengeluarkan klaim jamu tertentu yang dapat membunuh virus corona penyebab COVID-19.
Deputi Bidang Pengawas Obat Tradisional, Suplemen, dan Kosmetik BPOM mengungkapkan jika ada penemuan baru untuk COVID-19.
Maka harus dilakukan sejumlah tahapan hingga pengujian pada manusia dan referensi konsumennya harus jelas.
Badan POM tidak pernah memberikan persetujuan izin edar pada produk yang botolnya polosan.
Nggak mungkin. Pasti ada label.
Label ini adalah referensi dari konsumen untuk dia tahu produknya itu apa sebelum dia minum ya.
Jadi harus ada nama produk, harus ada apa namanya komposisinya.
Lalu tanggal kadaluarsa, nomor batch, nomor izin edar, produsennya siapa, cara menggunakannya bagaimana, berapa kali sehari.
Misalnya di situ ada, kalau perlu ada peringatan tidak boleh digunakan untuk wanita hamil misalnya, tidak boleh digunakan untuk anak kecil.
Kalau ada peringatan harus tertulis dengan jelas, disimpannya bagaimana, itu adalah referensi dari konsumen supaya dia bisa mengkonsumsi produk itu.
Kalau labelnya minimalis, hanya mungkin apa dan merek dan apa ya, cara pakai atau apa.
Tapi nggak tahu komposisinya apa, yang produsennya siapa, nomor batch berapa, tanggal kadaluarsanya kapan, tidak terus, ya jangan dikonsumsi. Itu.